Masuk informasi yang pertama, ratusan warga Dadap Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten Senin sore berunjuk rasa di depan kantor Bupati Tangerang.
Warga menolak rencana penggusuran ribuan rumah warga yang akan dilakukan Pemkab Tangerang pada pertengahan bulan Mei nanti.
Warga sejauh ini menilai penggusuran akan membuat mereka sengsara karena permukiman mereka akan hilang.
Selain itu, para nelayan juga selalu bersandar di tepian pesisir Dadap seusai melaut.
Rencananya Pemkab Tangerang akan menggusur lokalisasi Dadap dan ribuan rumah warga di kawasan pantai utara Kosambi, Tangerang pertengahan Mei nanti.
Ya, di kawasan ini akan dibangun tempat wisata kuliner dan Islamic Center bagi masyarakat Kosambi, Tangerang.
Pemkab Tangerang telah menyediakan rumah kontrakan sebagai pengganti.
Namun menurut warga, 400 rumah kontrakan yang disediakan terlalu sempit.
Tapi kenapa ke sininya kok berikut rumah warga?
Bahkan boleh dibilang data antara prostitusi dengan warga, itu lebih banyak warga yang terdampak, Pak.
Opsi lain katanya disediain kontrakan.
Tapi asal Bapak tahu aja Pak, itu dalam apa namanya pemerintah dalam rangka menyiapkan kontrakan itu banyak penghuni kontrakan yang diusir-usirin Pak.